dan itu yang akan berjalan
Sidang pembacaan vonis terhadap dua terperiksa.
Yakni Ketua KPK Firly Bahuri.
Dan Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo ditunda.
Karena dari hasil pelacakan internal.
Dewan Pengawas diduga melakukan interaksi.
Dengan pegawai KPK yang positif COVID-19.
Oleh sebab itu, KPK menjadwalkan.
Akan melakukan swab test kepada anggota Dewas KPK.
Pada 15 September.
Ketua KPK Firly Bahuri diperiksa.
Karena disangkakan menerapkan sikap hidup hedonisme.
Dengan menyewa helikopter mewah.
Perilaku Firly dinilai bertentangan dengan kode etik pimpinan KPK.
Yang dilarang bergaya hidup mewah.
Sementara Yudi disangkakan menyebarkan informasi tidak benar.
Penundaan sidang pembacaan putusan terhadap dua orang terperiksa tersebut.
Dilakukan karena dibutuhkannya tindakan cepat.
Terhadap penanganan dan pengendalian virus COVID-19.
Di lingkungan KPK, khususnya pada Dewan Pengawas.
Joko Chandra dan Pinangki kembali menjalani pemeriksaan hari Senin.
Sebagai saksi untuk tersangka Andi Irfan Jaya.
Dalam perkara dugaan suap pengurusan fatwa MA.
Selain sebagai saksi, Pinangki juga diperiksa sebagai tersangka.
Dalam perkara dugaan tindak pidana korupsi dan pencucian uang.
Pengacara Pinangki Jeffrey Moses mengungkapkan.
Lainnya dicecar 20 pertanyaan untuk melengkapi berita acara sebelumnya.
Yang jelas seperti yang sudah disampaikan dari
Berapa kali BAP ini ada sedikit pendalaman aja.
Pendalaman soal apa?
Pendalaman soal yang sudah ditanyakan sebelumnya.
Kasus pelaporan asuransi oleh nasabahnya kembali terjadi.
Sebanyak 68 orang nasabah melaporkan PT Narada Capital Indonesia.
Karena hingga jatuh tempo para nasabah belum mendapatkan bunga.
Dan pengembalian dana yang dijanjikan oleh pihak perusahaan tersebut.
Para nasabah ini sempat dijanjikan akan ada pencairan pada bulan November.
Tahun 2019.
Yang mana pada hari ini kami melaporkan yang total kerugiannya 34,6 miliar rupiah.
Dengan korban sebanyak 68 korban.
Tim Liputan, CNN Indonesia.